Saya sudah beli beberapa makanan untuk berbuka nanti.
Adapun rincian atas APBN.
Juga berterima kasih dengan Ibu yang satu ini sibuk sekali, saya tahu apalagi momen-momen ini persiapannya semakin dekat dengan pelaksanaan hari hanya. Tapi terima kasih.
Semakin hari, semakin banyak warga yang menitipkan anggota keluarga mereka di sini.
Tapi kalau dipikir pikir si Marcel ngomong gitu bener juga sih.
Selamat datang tahun 2022, selamat datang IBL 2022, dan selamat datang kembali Abastalk Indonesia.
Karung-karung yang berisi dengan kacang-kacangan.
Ibaratnya menjelajahi kawasan Mangunan ini.
Saya enggak mempengaruhi, saya tidak memutuskan karena mereka sudah punya keluarga sendiri.
Energi kita biar kembali lagi gitu, Mbak.
Kita di sini ikhtiar untuk menyembuhkan mereka.
Ini bisa diklaim menjadi satu wacana manis politik.
Karena nggak gampang untuk nyampe sana, berjuang di sana.
Ia mencatat bahwa pada akhir tahun 2020.
Hingga pertengahan Juli 2023, terdapat 27 ribu balita mengalami obesitas.
Gitu sih. Punya pengalaman yang masih diinget nggak sampai sekarang soal kecoa nih?
Kemudian aksi di Makobrimob itu menyambung aksi yang ada di Surabaya.
Kita akan langsung mulai untuk bikin menu yang pertama, yaitu sate lilit ya, Chef ya.
Nah, itu kalau ini nanti hujan itu bisa menimbulkan banjir lahar.
Jadi saat ini ya kami di kamar masing-masing dan tidak boleh keluar sampai tanggal 23 Maret.
Bukti agar suara Anda dapat ikut dihitung. It's vote either yes or no in full.
Tadi itu saat Marcus dan Kevin sedang main, kemudian dilanjut Jojo dan Ahsan Hendra.
Jadi ini sudah sejak tahun 2007 programnya.
Dia lupa bahwa dia sudah menikmati hidupnya duluan dan sekarang saatnya membayar.
Dua simbol yang akan muncul.
Sistem PPDB itu serahkan ke daerah.
Dan bagaimana tuh, apa ya, bisa dikatakan hasilnya atau impact-nya kayak gitu?
Itu kemudian dia sudah mulai mempersoalkan.
Kalau sistem bioflok kita keuntungannya dari pakan, Pak, dengan tingkat mortalitasnya.
Kalau memang sekarang pengunjung di mal itu yang masuk harus vaksin.
Jika ada yang terpapar COVID-19 di dalam satu pesawat.
Di bidang pembelaan hak-hak pekerja kita di luar negeri.
Melalui DPK 1 jam terakhir.
Karena memang situasi karena umur, situasi kondisi di daerah masing-masing, pengetahuannya juga berbeda-beda.
Paduan cheese-nya nih, kejunya.
Ya, itu satu ketertarikan tersendiri memang yang nggak sengaja gitu.
Nggak begitu jelas, tapi orang menyaksikan kita sebagai macan beneran.
Apa biasanya pencegahan atau mitigasinya seperti apa, Bu? Ya.
Presiden punya political will, itu akan terjadi.
Ya kan apa jadi kayak mengeluarkan keringat juga olahraga gitu.
Kemudian saya tempelkan di kandang bebek tersebut.
Memberi potensi manfaat ekonomi sebesar 11 miliar dolar Amerika.
Keberadaan kecoa akan terdeteksi kecoa-kecoa lain melalui aroma tubuhnya yang menempel pada makanan dan sayuran yang kita bawa masuk ke dalam rumah.
Bila tanah lembut bisa diambil menggunakan cangkul biasa.
Mulai dari 2018 sampai detik ini, November 2023, kita 0 kasus.
Tapi di rapat DPR dikatakan ini adalah vendor.
Selama menggunakan transportasi publik.
Alhasil, ponsel korban bisa dikuasai tanpa perlu mengambil fisik ponsel tersebut.
Isiannya sayuran rebus, telur, kentang goreng, dan tahu.
Tapi, tapi, tapi, bakso Wonogiri ini memiliki kuah yang berbeda dengan warna kecoklatan.
Putri Tanjung sebagai juri final Communications mengatakan bahwa aspek utama dalam penilaian ajang Bcoms 2000.
Pada proses awal ini, sampah yang disetor belum ditimbang.
Nanti kita kasih tiga statement.
Tapi hari ini saya bukan pakai citrun nih.
Yang vaccination segala macam gitu.
Sama Julian juga dipanggil.
Lalu direkrut menjadi CPNS tidak akan diterima begitu.
Perempuan migran dan pengungsi menghadapi tantangan tambahan.
Seperti prasasti ataupun berbagai karya di era Majapahit.
Menganalisa kemungkinan resiko tinggi.
Selamat sore, Mbak May. Sehat selalu.
Dibunuh, dicacimaki, dihantam oleh kekuasaan. Kan itu yang disampaikan oleh Mbak Mega. Tapi dia akan tetap.
Apa yang menarik di situ? Ada tiga hal.
Nemu di rumah, ada tetangga kan yang ngasih tahu ini kucingnya atau bukan. Kebetulan kan di rumah.
Biasanya yang satu hari 1,5 juta.

Baik, Mas Abe, yang kemudian menjadi empat tuntutan teman-teman PMII kan adalah menerapkan kebijakan subsidi tepat sasaran.
Jadi banyak retail yang sudah siap buka toko tapi akhirnya menunda karena memang nggak punya stok untuk bisa membuka toko.
Musimin telah melakukan pencapaian.
atau juga dengan perkembangan kekasih politik dari dalam negeri sendiri
Janganlah kalau apa namanya.
Acara-acara yang terlalu berlebihan menurut saya ya.
Sehingga informasi mengenai pemilu 2024.
Sahabat-sahabat yang bahkan masih
Di mana terjadi peningkatan hematokrit dan hemoglobin.
Kemudian pidana terkait dengan extraordinary crime.
Melihat ini sebagai strategi marketing dengan memanfaatkan fanatisme konsumen yang kemudian menjadi jurus jitu, kemudian salesnya ini konsumennya sendiri.
Karena dari situ ada beberapa yang udah berhasil masuk ke militer.
Jadi pendidikan ini kan ada di dua tempat.
Tampil gagah saat berdinas, kerja keras di latihan, dan mati-matian saat bertanding di lintasan lari.
Selain kemudian membaca kira-kira visi misi mereka.
Orang-orang yang kompeten untuk duduk sebagai eksekutif juga banyak.
Terus nggak dipandang sebelah mata oleh orang lain.
Yang juara. Tapi alhamdulillah sekarang kita bisa masuk di final.
Tentang kader partai yang tidak loyal diminta untuk pergi dan seterusnya.
Merupakan bagian pertama dari proses tiga langkah yang dimulai dengan referendum.
Itu luar biasa Shin Tae-yong.
Penumpang penumpang ini bagaimana.
Dan kebanyakan juga pertanyaan-pertanyaan yang saya yakin yang kita interview itu juga sudah menguasai gitu.
Di New South Wales, sebuah pusat khusus kini telah diluncurkan.
Seingat saya hampir setiap tahun.
Selain pemandangan pantai di kawasan Mandalika, daya tarik terkini dari kawasan Bukit Seger ini adalah kita juga bisa melihat dari atas.
Nah Mas, mungkin dari Masnya sendiri ada tips gak sih Mas, apa yang harus diperhatikan bagi kita nih yang mau mudik, apa yang harus diperhatikan dari sisi kendaraan Mas selain ban Mas mungkin?
Daripada hanya terjual dengan nilai rendah, sayur sayuran tersebut disumbangkan.
Yang oleh Orde Baru disebut sebagai Gerakan 30 September PKI.
Dan juga harga minyak goreng eceran di pasaran.
Selain makanan, ada juga minuman segar.
Kami mengikuti Evan yang sebelumnya sudah mendaftarkan diri untuk menjadi peserta.
Dan men-setting makanan yang sehat sejak saat kita berbuka sampai kita sahur.
Kita bulat-bulatin, langsung masukkan ke sini.
Karena udah banyak setuju ya baik-baik saja.
Agar penerusnya tak bernasib sama dengannya.
Yang harus kita waspadai atau yang harus digarisbawahi adalah.
Karena sudah bekerja, kontribusinya nyata, dan juga perolehan kursinya nomor 2 di parlemen begitu.
Kami punya aplikasi namanya Bolpen.
Sudah mau tanda tangan kesetiaan, ya kita fasilitasi dengan pembebasan bersyarat.
Untuk ikut merasa memiliki.
Di PPDB sendiri kita berkoordinasi bagaimana yang namanya kata.
Dengan adanya ISPA akan semakin memperparah kondisi ISPA-nya.
Kasus suap penerimaan mahasiswa baru Unila telah mencoreng dunia pendidikan di negeri ini.
Perencanaan juga tidak berpikir perencanaan.
Karena kasus COVID-19 gelombang kedua yang cukup banyak begitu, sampai ratusan ribu kasus perharinya.
Pada pemilu 2024 mendatang, 65% dari total calon pemilih tercatat berusia 17 sampai 39 tahun.
Anak-anak ini, anak-anak pelaku ini ada kontribusi lingkungannya.
Lari. Memang dibalik image atau kesan negatif serangga yang dianggap pengganggu ini,
Saya sudah sering ya mengedukasi, mensosialisasikan terkait dengan pemukiman layak huni.
Pada uji spirometri kita akan melihat beberapa indikator yang nanti bisa dilakukan formula sehingga kita mengetahui umur paru dibandingkan umur pasiennya.
Dia itu orang yang sangat mendapatkan perlindungan yang
Pokoknya harus selamat sampai tujuan ya.
Negara harus hadir dan makin inklusi.
Fasilitas di Pet Center yang lengkap dan memadai.
Ada peningkatan jumlah penerbangan dan jumlah penumpang dibandingkan dengan pada 4 hari menjelang Lebaran.
Dan menimbulkan bencana, Mujib.
Ya, makanya kalau dibuka pada publik, oh di online kan aja, Bu.
Terutama untuk sanksi-sanksi kayak di Indonesia itu kan kayaknya belum ada kan.
Berlibur lepas dari rutinitas menjadi wishlist yang dengan menikmati tempat wisata yang menarik dan juga menjadi terapi ampuh untuk menghilangkan penat dan juga stres setelah menjalani rutinitas sehari-hari.
Yang kedua adalah isu ini sebenarnya.
Acara-acara seminar diskusi yang sekedar formalitas.
Ya kita sudah mulai memikirkan pemberian anti hipertensi.
Untuk dana pensiun dibutuhkan paling tidak.
Karena atmosfer kompetisinya yang sangat bagus, penontonnya, penggemarnya sangat banyak.
Hal lain adalah biaya operasional yang cukup tinggi.
Selama 3 bulan berturut-turut.
Karena kandungan glukosanya tidak terlalu tinggi.
Ada perbedaan di antara dua hal tersebut.
Rumahnya dimainin anak-anak, kadang suka dibanting. Ya penting sedih deh ngelihatnya gitu.
Jangan sampai kemudian yang bagian manis semua itu.
Indra menyadari serangan jantung tak bisa diremehkan.
Dan apa dan seterusnya seterusnya gitu ya.
Ataupun mantan narapidana terorisme yang masuk kategori merah.
Dari hati biar bekerja dengan hati gitu.
Namun kalau mau membeli dalam ukuran kecil, mulai dari Rp5.000 sudah bisa kok.
Ya, jadi nantinya bakal ada perempat final lah.
Menuruti, mentaati prokes gitu ya.
Dan juga transparansi dari Polri menyelesaikan.
Pernah, karena ngerasa masalah yang dilalui itu kayak berat banget.
Ya kita harus segera membawa ke fasilitas kesehatan.
Ya, ini yang menarik tadi ada katakan tentang suku bunga yang memang akan nanti tidak se-expected.
Tidak ada yang tercela.
Cocok nih buat olahraga bareng keluarga.
Sehingga tetap membutuhkan waktu.
Tapi itu waktu awal awal, waktu kelas 1 awal awal.
Untuk menikmati belut ini kita tidak perlu merogoh kocek terlalu dalam. Hanya.
Ada beberapa fashion di dunia sekarang lagi bicara tentang human.
Atau PAUD di Desa Kadakajaya.
Tentang Ibu Kota Nusantara disahkan dalam rapat paripurna DPR Selasa.
Terkait dengan kasus korupsi pembangunan rel kereta api yang melibatkan Direkturat Jenderal Kereta Api di Kementerian Perhubungan.
Pada waktu jualan ini ya, omset kami satu hari itu.
Artinya pasar kembali, mekanisme pasar itu artinya sudah.
Nah, namun seperti apa sebenarnya perjalanan kisahnya ya sampai akhirnya nih hari ini sudah ada hamparan ikan asin sebanyak ini.
Rencanakan jauh-jauh hari, udah 3 bulan yang lalu direncanakan.
Sehingga memang tidak begitu banyak masa di depan kawasan DPR.
Jakarta Utara pernah dulu pas apa ya?
Harapan saya sebelum saya suatu saat nanti mau nggak mau kan harus gantung sepatu ya.
Seperti dengan tema Hari Kesehatan Mental Sedunia yang jatuh pada bulan Oktober.
Alhamdulillah di sini antusias sekali masyarakatnya.
Setiap hari para perajin ini sibuk mengerjakan pesanan jam kayu.

Musim durian di agrowisata Sindangwangi akan berlangsung hingga Maret nanti.
Memang yang sudah kena penyakit lama tapi nggak ditangani.
Kemudian yang tujuannya untuk memenangkan pasangan Prabowo Gibran.
Kalau tidak bisa mengatasi.
Pak Toto, kalau Anda melihatnya sebenarnya sistem pendidikan di kampus ini idealnya seperti apa ya?
Demikian juga dengan sistem algoritmanya akan diserahkan menjadi open source system.
Kalau memang berat, satu ini bisa 40.
Hasil pileg juga sangat berkaitan dengan pilpres.
Dan berjalan di runway sepanjang berapa?
Memberikan penghiburan dan sebagainya.
Ya, itu artinya saat ini nasib dari para tenaga honorer itu dipertaruhkan dan berada di tangan pemerintah.
Ataupun kebutuhan-kebutuhan yang tidak terlalu urgent.
beliau-beliau ini dengan dokter yang merawat selama ini.
Meski berat badan Kenan melebihi anak lain seusianya, orang tua Kenan masih bersyukur.
Kita bisa menghangatkan tubuh kembali dengan kulinernya.
Islander Voice. Do you approve this?
Tapi beruntungnya kan kalau di basket mungkin dana akomodasinya kan lebih sedikit. Masih bisa survive.
Dan dari Dukcapil DKI Jakarta juga tengah bekerja sama dengan Dukcapil di daerah-daerah aglomerasi.
Dia bilang udah besar loh ya, jaga sendiri sendiri.
Memungkinkan nggak, sejauh mana kemungkinan-kemungkinan hubungan diplomatik itu Indonesia dengan Israel?
Jadi ini adalah nyamuk yang lain yang membawa virus yang lain dan menghasilkan penyakit yang lain.
Mobil, yang mampu, yang selalu malah sebenarnya nggak memerlukan subsidi.
Dulu hanya ada beberapa pedagang, 5-7 pedagang baru mau gabung ya.
Dirinya semula dijadwalkan untuk berangkat ke Masjidil Haram pada 2000.
Sehat selalu Mas Adi dan juga Bang Eriko.
Faktornya itu adalah nothing to lose sih kayaknya.
Tapi ternyata itu jauh lebih dari itu.
Mas Budi Setiarso, ujungnya menurut Anda ini akan seperti apa?
Mengurus perpanjangan SIM A dan C tanpa harus mendatangi kantor Satpas di wilayahnya.
Dan itu menjadikan Indonesia tidak terlalu menarik bagi turis.